Inilah kalimat yang ditulis oleh Octavia Ekowati, warga Sampangan, Semarang,
Tentang seorang warga suspek COVID-19 di kawasan Lamongan Barat, Semarang.
Yang membuat warga menutup akses keluar masuk permukiman di Lamongan Barat.
Oleh Octavia, kabar ini disebarkan ke sejumlah orang lewat media sosial.
Hingga memicu keresahan warga.
Polisi yang mendapatkan informasi langsung melacak dan menangkap Octavia.
Perempuan berusia 39 tahun yang bekerja di sebuah event organizer ini.
Ternyata menerima kesalahan informasi.
Octavia akhirnya menyampaikan permintaan maaf. Atas perbuatan saya tersebut, saya sangat menyesal, tidak akan mengulangi perbuatan saya lagi. Yang.
ketika mereka menerima kesalahan informasi
Menurut keterangan yang bersangkutan, jadi tidak tahu itu berita itu benar atau salah.
Namun, polisi tidak memproses hukum dan hanya memberikan sanksi wajib lapor.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.